Bukunya harus penuh ya.
Ini kan bulan Ramadan.
Jadi kalian harus jujur ngisinya.
Kalau tidak ke musola.
Ya tidak ke musola.
Kalau tidak sholat, kolom sholatnya.
Juga jangan diisi. Jangan lupa setiap
Pak PLT Kades. Maaf, tolong.
Satu lagi Bintang Jasa, silakan.
Terima kasih, Pak.
Kami juga berterima kasih.
Atas kepemimpinan Pak Ustadz RW.
Desa yang berprestasi.
Dan berkontribusi dalam masyarakat.
Kami akan memberikan sepeda motor.
Untuk inventaris RW.
Nggak taunya cuma sepeda motor.
Kalau sepeda motor.
Kayaknya sudah tidak terpakai.
Iya, Pak Ustadz RW.
Masih ada yang lainnya?
Saya rasa cukup, Pak Ustadz RW.
Kalau begitu saya pamit.
Sudah mau zuhur.
Silahkan Pak Ustadz RW.
Pak Kades puasa?
Alhamdulillah, Pak Ustadz RW.
Harus memberi contoh.
Pemimpin itu harus.
Jadi teladan rakyatnya.
Beda dengan penguasa.
Salam, mau ke mana?
Ngobrol sama Centin.
Kalau bulan puasa masih banyak, Ce, yang mau jajan.
Jarang, Cih. Memangnya teh kenapa?
Gak apa-apa, Ce.
Cici bingung, Ce. Mau jualan sugar di bulan puasa, apa masih ada yang beli?
Sabar atuh, rejeki mah udah ada yang ngatur.
Si Entin mah enak punya warung. Tinggal nunggu pembeli datang.
Kalau Cici kan harus keliling. Pagi sepi, malam pada teraweh. Paling baru bisa jualan sore.
Kalau bulan puasa memang kita harus menyesuaikan.
Ini meja untuk apa, Cek?
Saya mau nyoba jualan kolak sama bukaan buat takjil.
Yaudah, Ce. Cici permisi dulu ya.
Bulan Ramadan, musola tetap saja sepi.
Padahal nilai ibadah di bulan ini dilipat gandakan oleh Allah.
Ramadan itu bulan untuk menangis.
istirahat untuk muzik
Menahan semua nafsu dunia.
Makan yang tadinya 3 kali sehari.
Sekarang jadi dua kali.
Harusnya teh pengeluaran berkurang.
Biaya dan pengeluaran makan.
Justru lebih banyak.
Dari bulan biasa.
Ada selisih di akhir Ramadan.
Yang bisa kita berikan.
Untuk orang yang tidak mampu.
Bulan yang seharusnya menahan hawa nafsu.
Berubah menjadi bulan mengumbar hawa nafsu.
Benar, Pak Ustadz.
Jangan kalian berharap saya ini salah.
Tunjukkan azanmu di bulan puasa.
Iya, Pak Ustadz.
Bukunya harus penuh ya.
Ini kan bulan Ramadan.
Jadi kalian harus jujur ngisinya.
Kalau tidak ke musola.
Ya tidak ke musola.
Kalau tidak sholat.
Kolom sholatnya juga jangan diisi.
Setiap hari bukunya harus ditandatangani sama papa kalian ya.
Oh iya, mulai besok.
Kalian akan bergantian untuk ceramah di depan kita semua.
Anggap saja kalian sedang latihan untuk jadi penceramah.
Ceramah tentang apa, Bu?
Bebas, apa saja terserah kalian.
Yang penting berhubungan dengan agama.
Misalnya seperti kisah para nabi atau kisah para sahabat Rasul.
jangan lupa ya
Ya Allah, motor siapa lagi yang datang?
Baru sehari puasa udah pada beli motor.
Kapan saya beli motor?
Ih, kalau kayak gini mah percuma.
Punya kios dua juga kalau nggak kebeli-beli motornya.
Aduh, ampun, yang pengen yang seger-seger nih.
Kum, berenang yuk, Kum.
Nggak boleh, Ceng.
Berenang tuh batal puasanya.
Ih, kamu mah gitu banget, Doi.
Ini batal, itu batal.
Yaudah deh, kita berburu takjil aja yuk.
Masih lama, Ceng.
Ngapain berburu takjil sekarang?
Sekarang teh jam 12.
Waktunya Aceng buka puasa.
Pa, Jeniper minta uang.
Buat beli tajil.
Makasih ya, Pa.
Oh, itu.
Sekalian aja tuh.
Kembalinya Jennifer nanti kamu pegang aja dulu.
Doi, pinjam dulu nya, Doi nya.
Jangan mau, Doi.
Dikerjain kamu sama si Aceng.
Kum, bulan puasa beramal.